Dan sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Bella, selamat malam. Saat ini tengah diskors ya sementara ya, sambil kita nanti menunggu jalannya persidangan kembali.
Tapi apa yang kemudian bisa Anda highlight tadi yang dibacakan oleh majelis hakim khususnya untuk persidangan Putri Candrawati?
Ya, selamat malam Elvira. Betul sekali memang saat ini sidang dari putusan Putri Candrawathi masih dalam masa skors ataupun lagi break.
Ini karena sholat dan juga istirahat begitu. Namun memang sekitar 5 menit lagi ya sidang akan kembali dimulai.
Beberapa poin yang dapat saya sampaikan ataupun yang menjadi highlight dalam proses persidangan atau pembacaan tuntutan dari Putri Candrawathi.
Yang pertama adalah majelis hakim menilai memang Putri Candrawathi ini mengarang cerita ataupun tidak ada terjadinya pelecehan seksual.
Yang dilakukan oleh Yosua Huta Barat kepada pihak Putri Candrawati.
Dan menurut majelis hakim ini memang Putri Candrawati ataupun istri dari Ferdy Sambo ini melakukan ataupun menggoda pihak dari Yosua Huta Barat.
Dan akhirnya mengarang cerita seperti yang sudah disampaikan saat proses persidangan.
Pihak majelis hakim juga tadi juga mengatakan bahwa pihak dari Yosua Hutabarat ini kemungkinan mungkin memang melakukan hal ataupun perkataan yang membuat Putri Candrawati ini sakit hati.
Dan pihak Putri Candrawati akhirnya mengarang cerita ataupun.
Mengatakan bahwa terjadinya pelecehan seksual.
Yang dilakukan oleh korban ataupun pihak dari Yosua Huta Barat.
Poin selanjutnya adalah tadi pihak majelis hakim mengatakan memang sampai saat ini.
Ataupun Putri Candrawathi ini dirasa ataupun dinilai ikut serta dalam proses mengarang cerita ataupun proses pembunuhan berencana yang menewaskan Yosua Hutabarat pada tanggal 8 Juli 2022 yang lalu.
Dan memang pihak dari keluarga Yosua Hutabarat ataupun dari pihak korban ini meminta ataupun berharap nantinya.
Majelis hakim memberikan tuntutan ataupun putusan kepada pihak Putri Candrawathi ini seberat-beratnya.
Yaitu pada awal ataupun dakwaan pertama, yaitu selama 8 tahun penjara. Ini pihak keluarga dari Yosua Hutabarat meminta ataupun berharap pihak dari majelis hakim nantinya akan menuntut.
Ataupun akan memberikan putusan pada hari ini, yaitu dengan poin ataupun dengan angka ataupun tahun untuk pihak dari Putri Candrawathi diberikan kepada tuntutan ataupun putusan yang lebih tinggi daripada yang sudah dilakukan sejak sidang kemarin. Dan beberapa keluarga dari pihak Yosua Hutabarat ini tadi juga bersyukur ataupun berterima
Kasih kepada majelis hakim terhadap pihak dari Ferdy Sambo yang diberikan putusan ataupun hukuman mati terhadap vonis yang sudah disampaikan sebelum dari sidang yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sebelum tadi Putri Candrawathi masuk ke dalam ruang sidang sekitar pukul 16.40 menit. Dan sampai saat ini memang sidang.
Belum lagi dimulai. Nanti kami akan mengupdate bagaimana poin-poin penting ataupun perkembangan dari sidang ataupun putusan dari vonis Putri Candrawathi yang akan dibacakan oleh pihak Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Elvira.
Bella, apakah tadi pada saat diskors ada komentar dari pihak kuasa hukum Putri Candrawathi?
Ya, tadi kami juga sempat menanyakan kepada pihak dari tim kuasa hukum Putri Candrawathi, namun pihak dari tim kuasa hukum tetap tidak mau memberikan komentar.
Begitu akan mengikuti ataupun menunggu sampai nantinya sidang usai ataupun sidang putusan hari ini akan dibacakan oleh pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tadi kita juga sempat berbincang pada pihak dari kuasa hukum dari Ferdy Sambo terhadap bagaimana nantinya persidangan ataupun menjelang persidangan putusan yang diberikan kepada pihak Putri Candrawathi.
Namun pihak Armanatha ataupun pengacara dari tim kuasa hukum dari Ferdy Sambo ini menyerahkan kepada kuasa hukum dari Putri Candrawathi.
Namun sampai saat ini memang belum memberikan komentar apa pun kepada pihak media dan memang ingin fokus terhadap mendengarkan ataupun menunggu nantinya vonis ataupun tuntutan yang diberikan oleh pihak majelis hakim kepada Putri Candrawathi, Elvira.
Baik, Bella Mulahela, terima kasih update informasi Anda langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sambil kita akan lihat suasana terkini di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.